Nafas lega KPU karena telah disahkannya Undang-Undang Pemilu kemarin malam rupanya tidak akan berlangsung lama.
Sejumlah pihak menyatakan sudah siap mengajukan gugatan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Terutama terkait pasal tentang ambang batas pencalonan presiden 20 atau 25%.
Pasal ini dinilai tidak sesuai konstitusi, apalagi merujuk keputusan MK tentang pemilu serentak.
Kami akan tanya langsung malam ini ke salah satu pihak yang kemungkinan akan menggugat ke MK terkait dengan pasal ini.
Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Selamat malam, Mas Fadli.
Malam, Mas.
Baik, Mas Fadli, ini kemarin Anda memantau seharian ya ini ya, sampai selesai nih?
Iya, sampai jam 1 malam kemarin kita.
Dinamikanya bagaimana? Bisa Anda ceritakan sedikit kemarin itu dinamikanya seperti apa?
Memang kengototan untuk ada presidensial threshold ini sangat kencang ya, sangat sangat terlihat jelas ya bagi Anda di sana.
Perdebatan yang terjadi sebetulnya di pansus ya, ketika ini dibahas masih di level pansus.
Ketika mengambil keputusan di tingkat pertama itu memang masih terjadi kemarin di rapat paripurna.
Nah, ketika pimpinan DPR membuka rapat dan kemudian diberikan kesempatan kepada masing-masing fraksi untuk memberikan pandangan lagi.
Polarisasinya masih sangat terlihat jelas sekali bahwa ada sebagian kelompok yang sangat ngotot sekali.
Agar ambang batas pencalonan presiden masih diberlakukan di pemilu serentak 2019.
Yang itu juga diamini oleh pemerintah. Dan kemudian ada kelompok partai politik atau fraksi di DPR yang menginginkan tidak perlu lagi ada ambang batas.
Karena itu tidak relevan dengan konsepsi pemilu serentak.
Nah, itu berlangsung sangat lama sehingga pada pukul 14.00 itu rapat diskors sampai baru dimulai lagi itu sekitar pukul 9 malam.
Itu di antara itu mereka lobby-lobby yang tidak kunjung selesai.
Tidak kunjung selesai, berkepanjangan, baru dibuka lagi itu sekitar pukul 9 malam lebih lah.
Nah, sempat akan dilakukan voting. Ada dua voting sebetulnya, Mas Indra. Ini agak konyol juga menurut saya.
Pertama akan.
Apakah keputusan untuk mengambil pemilihan paket A dan paket B itu dilakukan malam kemarin itu atau dilanjutkan ke rapat hari Senin besok?
Nah, kemudian baru kalau disepakati malam kemarin, maka baru dilanjutkan memilih opsi A atau opsi B.
Jadi masih membahas mekanisme dulu, voting untuk membahas mekanisme.
Iya, jadi agak konyol juga menurut kita untuk kapan mau diambil keputusannya pun masih akan di voting. Padahal kan kemudian forum paripurna.
Yang masih setuju dengan ambang batas pencalonan.
Siapa yang menginginkan untuk?
Kalau kita lihat semalam polarisasinya.
Partai Gerindra, Partai Demokrat.
PKS ditambah dengan PAN.
Itu kan kelompok kemudian menginginkan.
Ambang batas pencalonan presiden.
Dihapuskan dalam konsepsi pemilu serentak.
Nah, kalau kita lihat.
Dengan konsepsi konstitusionalnya.
Itulah kemudian yang pilihan mesti diambil.
Oleh pembentuk undang-undang.
Itu yang menginginkan agar dilanjutkan Senin.
Agar dilanjutkan Senin.
Nah, makanya polarisasinya sudah langsung kelihatan.
Ketika voting mempertanyakan.
Apakah pengambilan keputusan akan dilakukan
Malam ini, artinya malam kemarin.
Atau dilanjutkan pada Senin depan.
Jadi kelompok yang menginginkan
Mengambil putusan malam ini juga langsung.
Itu adalah kelompok yang menginginkan.
Adanya ambang batas pencalonan presiden.
Karena mereka percaya diri sekali akan memenangkan.
Voting karena jumlahnya memang lebih banyak.
Daripada kelompok yang.
Tentu juga khawatir kalau dilanjutkan.
Senin pekan depan begitu ya.
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Ya, jadi apakah kemudian nanti kemungkinan uji
Terkait undang-undang pemilu ini ke MK, maka bisa akan membuat kendala tersendiri bagi KPU. Tadi KPU memang sempat menjelaskan, tapi saya ingin flashback lagi sedikit.
Ketika kemarin itu kemudian.
Sudah terlihat apa namanya polarisasinya.
Apakah memang ada kekhawatiran?
Bahwa fraksi-fraksi yang tadinya mendukung.
Sempat akan apa namanya berbalik badan.
Sehingga ada kekhawatiran jangan sampai pekan depan.
Ya, kekhawatiran itu dari informasi-informasi.
Yang beredar dan kemudian juga dari.
Yang terjadi selama ini dan juga kita belajar.
Dari proses pengambilan keputusan di level pansus ya.
Itu memang sangat cepat sekali.
Nah, makanya kalau memang pengambilan keputusan.
Akan ditunda ke hari Senin misalnya.
Tentu potensi perubahan sikap dari fraksi fraksi.
Yang ada di DPR ini tentu sangat besar.
Nah, makanya beberapa kelompok partai politik.
Yang sangat getol agar ambang batas pencalonan presiden.
Masih diberlakukan di pemilu serentak.
maka kita harus berhasil berhasil berhasil berhasil
berhasil berhasil berhasil berhasil berhasil berhasil
berhasil berhasil berhasil berhasil berhasil berhasil
Itu juga.
Agar kemudian bisa cepat selesai.
Dan soliditas sikap fraksinya tidak diubah ubah lagi.
Karena kemarin salah satu sidang paripurna.
Menurut kami yang sangat banyak sekali.
Karena mereka tahu akan dilaksanakan voting paripurna.
Pengerahan pasukan lah ya.
Selama ini yang kami tahu belum pernah yang sebanyak itu.
Nah, makanya kemudian kelompok.
Ini bersikeras akan melanjutkan voting malam itu juga.
Sementara kelompok yang lain ingin menunda.
Agar kemudian kemungkinan masih ada pergeseran sikap.
Terkait dengan ambang batas pencalonan presiden.
Apakah Anda mendengar ketika kemarin itu
Jika memang yang akan disepakati adalah.
Tanpa ambang batas begitu ya dalam hal pencalonan presiden.
Maka akan ada upaya dari pemerintah untuk.
Menarik diri dari pembahasan ini.
Apakah itu sempat beredar begitu di ruang paripurna?
Beredar di ruang paripurna tidak.
Kami rasa tidak ya kemarin itu.
Tapi memang karena pemerintah sepertinya sudah cukup percaya diri.
Dengan partai politik yang mendukung opsi A ya.
Yang di mana di sana terdapat ambang batas pencalonan presiden.
Tapi memang statement akan menarik diri itu kan sudah dikeluarkan pemerintah.
Jauh sebelum paripurna sebetulnya.
Dan menurut kami ini juga kemudian yang membuat soliditas dari partai politik pendukung pemerintah ini menjadi menguat.
Karena kan ditambah juga dengan hembusan isu yang lain kan, tarik menarik kepentingan dan lain sebagainya.
Agar kemungkinan sikap dari partai politik pendukung pemerintah untuk isu-isu krusial di dalam undang-undang pemilu ini menjadi sangat solid.
Dan kalau sedikit dibandingkan misalnya Mas Indra dengan soliditas partai politik pendukung pemerintah pada perdebatan penyusunan undang-undang pemilu.
8 2012 ketika undang-undang pemilu 2014, partai politik pemerintah justru solid di dalam ini.
Tapi cukup solid untuk pemilu 2019 ini. saya kemarin itu tidak
Tapi sayangnya kesulitan itu tidak sejalan dengan logika konstitusional pengaturan ambang batas pencalonan presiden.
Nah, ini bagaimana ke depannya dari Perludem sendiri juga benar akan mengajukan uji materi terkait dengan ini.
Tapi sambil dengan melihat perspektif di KPU nya itu sendiri, bagaimana?
Ya, langkah judicial review tentu salah satu pilihan langkah serius yang sudah kami pertimbangkan.
Dan kemungkinan tentu kita akan ajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Karena ini adalah sebuah logika yang sangat terbuka sekali ya ketidaktepatannya dengan logika konstitusional.
Di mana ambang batas pencalonan presiden masih dipaksakan untuk berlaku dalam konsep pemilu serentak.
2019. Ini sebenarnya pasal yang tidak rumit sebenarnya ya, tapi sudah sangat terbuka dan jelas sekali.
Menyampaikan bahwa dari lima isu krusial itu seharusnya isu ambang batas pencalonan presiden ini isu yang paling ringan untuk tidak perlu diperdebatkan.
harusnya paling ringan menurut anda
Menurut kami paling ringan karena sudah jelas sekali di pasal 6A ayat 2 itu yang berhak mengajukan pasangan calon presiden adalah setiap partai politik.
Yang sudah ditetapkan menjadi peserta pemilu.
Tidak perlu lagi ada perdebatan kemudian menafsirkan hal yang lain lain.
Agar ambang batas ini masih tetap diberlakukan untuk penguatan sistem presidensil dan lain sebagainya.
Itu kan menarik lagi ke langkah mundur ke belakang memperlakukan ambang batas dengan pemilu yang tidak serentak.
Nah, sedangkan memperlakukan ambang batas di konsepsi pemilu serentak menurut kami sangat vulgar.
Bertabrakannya dengan pasal 6A tadi seperti apa?
Mungkin masyarakat yang awam bisa mendapatkan pencerahan.
Sederhana, pemberlakuan ambang batas pencalonan presiden dengan konstruksi undang-undang yang sudah disepakati semalam.
Artinya yang bisa mengajukan pasangan calon presiden adalah partai politik yang sudah memiliki suara dari hasil pemilu 2004.
karena dia mengambil di dua ribu empat belas ya
Karena dia mengambil hasil pemilu 2014.
Di apa pasalnya ada juga itu?
ada sudah disebutkan hasil pemilu dua ribu empat belas
Nah, itu kuncinya.
Yang kedua, 2019 itu kan nanti akan banyak partai politik yang mendaftar menjadi peserta pemilu. Pemilu lalu berarti ya.
Dan termasuk juga ada partai politik baru yang pada pemilu 2014 yang lalu itu belum menjadi peserta pemilu.
Bunyi 6A sendiri itu seperti apa, Mas?
Nah, pasal 6A ayat 2 itu mengatakan pasangan calon presiden dan wakil presiden diajukan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Atau ya, atau gabungannya.
Peserta pemilihan umum sebelum pelaksanaan pemilihan.
Umum.
Nah, ini kan gampang sekali memahami pasal ini.
Tidak perlu lagi ada pemaknaan ulang, penafsiran ulang.
Jadi satu partai politik pun berhak ya.
Karena itu atau ya, bukan dan ya.
Pertanyaan, statement sederhananya adalah siapa kemudian yang bisa mengajukan pasangan calon presiden?
Yang bisa mengajukan pasangan calon presiden adalah partai politik yang sudah menjadi peserta pemilu.
Jadi kalau nanti misalnya ada partai politik baru yang belum punya hasil pemilu 2014.
Dia akan otomatis kehilangan.
Haknya yang dijamin oleh pasal 6A ayat 2 ini.
Kenapa otomatis kehilangan hak?
Karena dia belum punya suara hasil pemilu 2014.
Itulah kemudian yang jadi prasyarat untuk bisa mengajukan pasangan calon presiden. Ketika mereka
Namanya juga partai baru, maka itu melanggar asas pemilu menurut Anda?
Pastinya melanggar azas pemilu.
Salah satu azas pemilu yang paling penting itu ada namanya.
Apa itu keadilan pemilu?
Setiap stakeholder atau peserta pemilu itu diberikan hak yang sama dalam setiap tahapan pemilu.
Nah, salah satu hak yang sama itu adalah hak untuk mencalonkan atau kandidasi right.
Nah, hak untuk mengajukan pasangan calon presiden itu adalah salah satu hak dari peserta pemilu, dalam hal ini partai politik.
Ketika ada kesempatan yang tidak sama, posisi yang tidak sama antara partai politik yang satu dengan partai politik yang lain.
Itu merupakan sebuah ketidakadilan.
jadi itu adalah keadilan yang sangat terbuka sekali menurut anda
Katakanlah itu kemudian kita kesampingkan dulu soal uji materinya.
Tapi kemudian katakanlah ini berjalan, digunakan untuk 2019.
Hasil pemilunya menurut Anda juga bisa inkonstitusional, terutama terkait pemilihan presidennya?
Ya, kalau kemudian itu tidak dinyatakan inkonstitusional.
Dalam artian pasal yang mengatur mengambil ambang batas itu tidak dibatalkan MK.
Misalnya begitu ya, ini misalnya ya.
Ya, misalnya tentu saja pemilunya sulit.
Juga kita mengatakan inkonstitusional.
Karena memang salah satu asas pemilu itu kan kepastian hukum.
Ketika ketentuan ambang batas pencalonan presiden ini berlaku secara norma hukum.
Dan kemudian itu dipakai dan mendapatkan hasil pemilu.
Secara kepastian hukum kan tidak bisa dipersoalkan juga.
Tapi nalar publik akan sangat tercederai dengan pemberlakuan ambang batas pencalonan presiden dalam pemilu serentak.
Apalagi mengambil rujukannya dengan pemilu 2004.
Kalau kita lihat dari argumen-argumen yang dibangun oleh mereka yang setuju dengan ambang batas itu.
Apa yang Anda tangkap tentang mengambil pemilu sebelumnya 2014 itu tidak masalah?
Ya, argumentasi pertama mereka mengatakan ambang batas pencalonan presiden ini tidak pernah dibatalkan MK.
Ya, ini kemarin disampaikan ya.
Mengatakan ambang batas pencalonan presiden ini adalah open legal policy-nya para pembentuk undang-undang.
Atau kebijakan hukum terbuka pembentuk undang-undang, diserahkan kepada pembentuk undang-undang.
Nah, argumentasi yang kedua mereka mengatakan oleh sebab itu masih sah saja kemudian ambang batas pencalonan presiden ini diberlakukan.
Dan tujuan lainnya kata mereka adalah untuk memperkuat sistem presidensil.
Nah, inilah yang semakin tidak cocok menurut kami argumentasinya.
Kenapa tidak cocok?
Pertama, tidak ada hubungannya penguatan sistem presidensil itu dengan ambang batas pencalonan presiden.
Apalagi kemudian syarat ambang batas itu diambil dari hasil pemilu 2000.
Siapa yang menjamin kemudian fragmentasi politik dari pemilu 2014 itu atau suara pemilu 2014 itu akan linear hasilnya dengan pemilu 2019?
Bagaimana kemudian kalau partai politik dari hasil pemilu 2014 itu suaranya merosot tajam di
2019. Kan sangat mungkin itu terjadi.
Artinya tidak kuat juga dukungan kepada presiden tertentu begitu maksudnya.
Apalagi kemudian hasil pemilu 2014 itu kan sudah digunakan untuk pencalonan presiden.
Itu secara hukum tidak bisa digunakan?
Tidak masuk akal menurut kita ini.
Sebetulnya ambang batas pencalonan presiden ini? Karena memang diambil dari hasil pemilu 2014 yang sudah digunakan untuk pemilu presiden 2014.
Ditambah lagi kemudian hasil pemilu 2014 itu kan didapat dari rangkaian proses yang begitu panjang.
Mulai dari pendaftaran peserta pemilu, pemutakhiran daftar pemilih, ada aktivitas kampanye.

Yang tidak boleh dipisahkan dari hasil pemilunya.
Sedangkan untuk pencalonan presiden, partai politik kan belum melakukan apa-apa untuk kemudian mengajukan pasangan calon presiden.
Tiba tiba hasil pemilu yang sudah selesai digunakan, didapat dari proses yang panjang, akan diambil begitu saja untuk dijadikan prasyarat pencalonan presiden 2019.
padahal ganjil juga untuk partai baru yang mau ikut kan mereka tidak punya dua ribu empat belas begitu ya
2014 begitu ya. Betul, itu.
Jadi keganjilannya cukup banyak begitu.
itu yang mengajukan kita
Baik, kita lihat nanti seperti apa jalannya uji materi yang akan diajukan berbagai pihak dan kemungkinan juga Perludem ya akan mengajukan.
Akan pertimbangkan serius untuk mengajukan ini karena kan sudah banyak kelompok yang mengatakan akan mengajukan judicial review.
Kita akan lihat perkembangannya sampai kemudian undang-undang ini kan kita menunggu juga dirapihkan oleh pansus dengan timus dan timsin mereka.
Kemudian akan diajukan kepada Kemenkumham untuk disahkan dan diundangkan.
Oke, baik. Terima kasih Mas Faldi Ramadhanil dari Perludem telah bergabung.
sama sama terima kasih